Ya, usai bertemu di Istana Bogor, Jawa Barat, Presiden Joko Widodo mengajak Sultan Hassanal Bolkiah ke Markas Besar Tentara Nasional Indonesia.
Presiden mengajak Sultan karena Brunei berencana membeli alutsista dari Indonesia.
Brunei berencana membeli alutsista jenis tank Anoa dan senjata produksi PT Pindad.
Hal ini dimanfaatkan Presiden Joko Widodo dengan langsung membawa Sultan Hassanal Bolkiah ke Mabes TNI.
Untuk melihat demonstrasi latihan gabungan prajurit TNI.
Selain pembelian senjata dan tank Anoa, Indonesia juga sempat menawarkan pesawat CN dan kapal perang.
Namun Brunei masih memikirkan kembali tawaran itu.
Sementara ini baru senjata dan tank Anoa yang sudah dalam proses untuk dibeli oleh Brunei Darussalam.
Sudah dalam proses dan memang tadi sudah kita perintah untuk juga segera diproses mengenai pembelian yang ada di Pindad.
Baik berupa senjata maupun.
Kemudian kita tadi juga menawarkan kapal.
Beliau tadi menyampaikan masih dihitung-hitung dulu.
Kita juga menyampaikan untuk pembelian pesawat CN.
Juga beliau menyampaikan masih kita hitung-hitung dulu.
Tadi sudah langsung dipanggil menterinya.
Tapi yang sudah jelas tadi adalah dengan Pindad untuk senjata dan tank Anoa.
Senjata ringan ya Pak ya?
Nanti ditanyakan saja ke apa, beliau kan juga enggak.
Tadi menterinya yang beliau kan tidak sampai juga sedetail itu.